Sementara itu, anggota Komisi 1 DPR RI yang juga Ketua BKSAP Badan Kerjasama Antar Parlemen Fadli Zon menganggap pemerintah gagal melindungi warganya.
Fadli juga mengatakan adanya tangan-tangan yang tidak terlihat yang bermain dalam pusaran kasus Rizik Sihab, sehingga Rizik Sihab susah kembali pulang ke tanah air.
Mantan Wakil Ketua DPR ini juga berharap pemerintah bisa mengungkap oknum yang menahan kepulangan Rizik Sihab dari Arab Saudi.
Saya kira ini adalah kegagalan pemerintah ya di dalam melindungi warga negaranya.
Masa satu orang saja tidak bisa dipulangkan.
Saya mendapatkan laporan langsung dari Habib Rizieq berkali-kali ketika ada kesempatan sebagai pengawas haji maupun umroh.
Beliau menyampaikan berkali-kali mau keluar dari Arab Saudi, tetapi ada semacam notifikasi tidak bisa keluar.
Bahkan sudah membeli tiket, sudah lewat.
Imigrasi, keluarganya juga sudah lolos imigrasi, ketika bagian dia tidak boleh keluar.
Jadi ada semacam, ini yang harus diklarifikasi, ya, ada semacam invisible hand, tangan yang terlihat, instruksi-instruksi atau apalah dari sini.
Ini yang saya kira perlu dicari tahu siapa sebetulnya di balik kasus ini.